Gabungan elemen masyarakat mengajukan gugatan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Atas pasal 169 dan 227 Undang-Undang Pemilu.
Yang mengatur masa jabatan presiden dan wapres.
Para pemohon menginginkan Yusuf Kala kembali mendampingi Jokowi pada Pilpres 2019.
Jika MK akhirnya mengabulkan uji materi itu,
Maka peluang JK berpasangan dengan Jokowi akan terbuka lebar.
4 bulan menjelang pendaftaran Capres dan Cawapres.
Presiden Jokowi tak kunjung menentukan siapa calon pendampingnya.
Sementara nama Jusuf Kalla masih bertengger di puncak survei elektabilitas Cawapres Jokowi.
Jumat pekan lalu, gabungan elemen masyarakat mengajukan gugatan uji materi.
Pasal 169 huruf N dan pasal 227 huruf I Undang-Undang Pemilu.
Yang mengatur masa jabatan presiden dan wapres.
Pemohon menilai aturan ini mengganjal kesempatan Jusuf Kalla.
Untuk kembali maju sebagai cawapres 2024.
Kuasa hukum pemohon menepis ada dorongan dari elit partai politik tertentu.
Agar mereka mengajukan uji materi tersebut.
Saya dan pemohon hanya melihat, saya melihat ada aspirasi.
Kemudian ada norma yang bertentangan.
Dan kemudian ada potensi ketidakpastian.
Kalau Pak JK misalnya disandingkan dengan Pak Jokowi.
Bisa jadi jalan tengah mengatasi kemacetan politik ya nantinya ya.
Mengatasi kemacetan politik, karena kita lihat kan Pak JK kelihatan.
Pak Jokowi kelihatannya nyaman ya dengan Pak JK.
Dan itu pilihan mungkin yang ideal nantinya.
Nah, kenapa ini nggak coba kita
Majukan tafsir konstitusi atas ini.
Sementara PDI Perjuangan mengisyaratkan akan menunggu hasil uji materi.
Untuk menentukan siapa pendamping Jokowi.
Elit PDIP meyakini terbuka celah untuk JK bisa mencalonkan diri sebagai cawapres.
Dengan melihat adanya multitafsir di pasal Undang-Undang Pemilu.
Bagi PDI Perjuangan.
Kapasitas dan kapabilitas Pak Jusuf Kalla.
Sebagai calon wakil presiden Pak Jokowi di Pilpres 2019 yang akan datang.
Adalah sosok dan figur atau figur yang ideal.
Yang memang saya kira PDI Perjuangan dan juga saya kira partai-partai politik lain.
Punya pemikiran yang sama.
Hanya saja posisi politik Pak JK dalam track recordnya sebagai wakil presiden yang sudah menjabat dua kali.
Punya kendala konstitusional.
Sekalipun kendala konstitusional itu masih debatable.
Karena masih ada yang menafsir bahwa.
Pengertian yang terkandung di dalam pasal 7 Undang-Undang Dasar NRI 1945.
Mengenai jabatan presiden dan wakil presiden.
Yang dikatakan hanya dapat dipilih dalam satu periode berikutnya.
Memiliki tafsir yang berbeda-beda di kalangan pakar hukum tata negara.
Di sisi lain, pakar hukum tata negara Refli Harun menilai.
Seharusnya tidak ada celah bagi MK meloloskan gugatan uji materi.
Tentang masa jabatan presiden dan wapres.
Namun menurut Refli, sering kali putusan MK terpengaruh dengan situasi politis.
Sebenarnya bukan soal terbuka celah atau tidak.
Apa pun yang diajukan ke MK, MK bisa buat.
Itu yang jadi persoalannya.
Walaupun mungkin kata pembentuk undang-undang.
Mengatakan dua periode pembentuk Undang-Undang Dasar.
Kemudian kata DPR dan pemerintah yang membuat Undang-Undang Nomor 7
Tapi kalau hakim MK mengatakan tidak.
Dua periode yang berturut-turut, kalau tidak berturut-turut tidak apa-apa.
Maka kemudian yang sah adalah putusan Mahkamah Konstitusi.
Jika Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan uji materi.
Tentang aturan masa jabatan presiden dan wapres.
Maka peluang Jusuf Kalla untuk mendampingi Jokowi.
Pada Pilpres 2019 terbuka lebar.
Sebelumnya Wakil Presiden Jusuf Kalla menjawab wacana dirinya.
Yang bakal kembali maju sebagai calon wakil presiden di Pilpres mendatang.
Seperti apa jawaban JK? Apakah dia mau jika kembali calonkan?
Berikut cuplikan wawancara Wakil Presiden Jusuf Kalla dengan detik.com.
Ya memang saya sebenarnya berkeinginan untuk istirahat.
Istirahat. Nah.
Di samping itu juga undang-undang dasar kita kan ada aturan tentang dua kali.
Walaupun itu banyak orang memperdebatkannya.
Harus berturut-turut atau di situ berbeda pasangan.
Jadi ini memang.
Ya dapat diperdebatkan untuk hal-hal tersebut.
Tapi nantilah yang punya kewenangan itu membicarakan.
Artinya belum final juga kan Pak ya sebetulnya Bapak untuk memilih pensiun.
Ya, sebenarnya keinginannya saya begitu.
Saya sejak awal. Soalnya kalau
Walaupun banyak juga yang mendorong, saya katakan.
Ya, itu kan masalahnya di konstitusi.
Baik, seperti apa kemungkinan Jusuf Kalla dicalonkan kembali?
Sebagai calon wakil presiden.
Kami membahasnya malam hari ini dengan Dorel Amir,
Merupakan kuasa hukum pemohon uji materi.
Kemudian ada Aziz Syamsuddin.
Politisi Partai Golkar yang merupakan Korbit DPP Golkar.
Dan Prof. Juanda, pengajar hukum tata negara.
Baik, terima kasih sudah hadir di CNN Prime News malam ini.
Saya langsung mulai dari Pak Dorel sebagai kuasa hukum pemohon ya uji materi.
Sebenarnya Anda melihat seberapa besar peluang untuk membuat.
Seorang yang pernah menjabat dalam hal ini.
Langsung saja Pak Yusuf Kalla.
Itu bisa maju lagi sebagai cawapres atau tidak sebenarnya?
Secara konstitusi ya. Iya.
Sebelum saya sampai ke sana.
Saya cerita dulu tentang bagaimana formula permohonan ini kita susun.
Jadi bermula dari pengamatan kita.
Terutama kita sebagai praktisi hukum.
Adanya perbedaan penafsiran tentang masa jabatan presiden.
Berturut-turut atau tidak berturut-turut. Berturut-turut atau tidak.
Ya, setelahnya dapat mencalonkan kembali.
Nah, dari pengamatan tersebut.
Berbagai tafsir muncul.
Kita tafsir berbicara tentang pasal 7 Undang Undang Dasar 45, maksudnya begitu ya?
Ya, tafsir pasal 7 Undang-Undang Dasar 45.
Yang dikaitkan dengan persyaratan pencalonan presiden ya dan wakil presiden.
Ya. Nah, di kalangan pakar hukum tata
Negara sendiri kita lihat juga ada perbedaan.
Ada yang memungkinkan, ada juga tidak dalam kasus konkret Pak JK gitu ya.
Nah, saya juga mengamatin itu dan kemudian sering berdiskusi dengan teman-teman aktivis.
Kita sering diskusi dan kemudian ya ketemulah dengan pihak yang bisa memohonkan ini.
Ya, yang pemohon pertama adalah perorangan Muhammad Hafiz.
Ini pemuda aktivis yang.
Awalnya dulu 2014 adalah salah satu tim pendukung Jokowi JK di daerahnya dia.
Oh, jadi pemohon ini juga pernah menjadi tim ses ya?
Dari pasangan Jokowi JK.
Itu kemudian secara individual.
Dia kan juga pemuda masa depan.
Punya harapan bahwa dia berfantasi juga, berimajinasi juga.
Suatu saat dia juga bisa jadi presiden.
Dipilih setelah itu.
Dan dia merasa bisa juga dipilih setelah itu.
Jadi ini bicara legal standing.
Nah, apabila ini nggak diselesaikan dari sekarang, kenapa nggak mesti
Nggak sekarang ditafsirkan kan gitu.
Nah, Anda sendiri kemudian mengkaji melihat seberapa bisa peluang itu bahwa soal berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Kalau kami sebagai pemohon mengkajinya ya sangat dimungkinkan untuk dikabulkan.
Oleh karena gini.
Frasa di undang undang pasal 7 undang undang itu kan menyebutkan.
Presiden dan wakil presiden dapat dipilih untuk satu kali masa jabatan.
Dan sesudahnya dapat dipilih kembali untuk satu kali. Boleh kita.
Lihat ya di sini ya secara di layar agar masyarakat juga bisa membaca bagaimana bunyi dari pasal 7 Undang-Undang Dasar 1945 setelah perubahan pertama ini.
Presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama 5 tahun dan sesudahnya dapat dipilih kembali dalam jabatan yang sama hanya untuk satu kali masa jabatan.
Ini begini, Pak, ya?
Nah, terkait dengan frasa sesudahnya, kami pemohon berpendapat ya berturut-turut.
Artinya setelah satu kali masa periode langsung setelah itu langsung lagi dipilih.
Nah, itulah yang dimaksud oleh pasal ini.
Jadi yang dilarang itu maksudnya yang berturut-turut?
Ya, yang berturut-turut yang dilarang.
Kalau tidak berturut-turut bisa.
Nah, kemudian kita melihat pasal Undang Undang Pemilu nomor 7 2000.
Pasal 229 dan 6167 tadi justru menafsirkan lain.
Pasal ini menafsirkan justru mau berturut-turut ataupun tidak berturut-turut ya tidak bisa.
Karena sudah dua kali.
Itu pasal di undang undang pemilu.
Makanya Anda uji materikan menurut Anda tidak sesuai dengan undang undang dasar.
Ya, dan itu bagi kita menimbulkan nanti tadi itu ketidakpastian, kepastian hukum dan akan selalu simpang siur penafsiran soal ini.
Nah, kita berpendapat kenapa ini nggak diselesaikan segera.
Oke, baik. Kalau Prof Juanda melihatnya seperti apa dari analisa Anda sebagai pengajar hukum tata negara?
Pengertian Undang Undang Dasar 1945 pasal 7 tadi itu sudah jelas penafsirannya.
Ataukah Anda melihat hal yang sama seperti yang disampaikan oleh Pak Dorel atau bagaimana?
Ya, makasih.
Menurut saya dari konstruksi rumus hukum dalam pasal 7 itu sendiri tadi, ya.
Saya kira adalah sudah jelas, sudah rigid mengatakan bahwa ini adalah baik itu berturut atau tidak berturut.
Yang penting ketika seseorang sudah menjabat presiden ataupun wakil presiden, ya, dan setelah itu sesudahnya.
Nah, sesudah kata sesudah berarti sudah pernah sekali dia menjabat.
Oleh karena itu, saya pikir ini saya berbeda dengan Pak Dorel.
Bahwa ini adalah dalam konteks filosofinya kenapa ini muncul, ya.
Bahwa seseorang itu sebenarnya tidak boleh lebih dari dua kali.
Persoalan berturut atau tidak berturut, saya kira ini adalah tidak ada masalah.
Apa yang menguatkan argumen Anda bahwa filosofinya itu tidak boleh dua kali?
Ya, ini kan dalam.
Baik berturut-turut atau tidak berturut-turut.
ini kan hasil dari amademen kita di tahun dua ribu sembilan dua ribu dua puluh satu
Amandemen Undang-Undang Dasar 45 itu dilatar belakangi oleh sebuah kondisi masa lalu bahwa sebenarnya adalah ini dalam kerangka memperkuat negara hukum dan negara demokrasi.
Nah, dalam kerangka demokrasi itu ada pembatasan.
Sehingga tidak lagi, kalau dulu memang ditafsirkan sehingga Pak Soeharto adalah sampai 6-7 kali.
ya sebelum ada perubahan itu ya
Dan ini ada satu perkembangan tata negara kita bahwa ini adalah supaya.
Demokrasi kita berjalan secara baik, secara tertib.
Kemudian yang kedua, menghindari adalah kediktatoran.
Kemudian yang ketiga adalah ada regenerasi.
Dalam konteks ini ya saya akui bahwa siapa yang meragukan kenegaraan seorang Jusuf Kalla misalnya.
Ini kan kasus per kasus ini.
Artinya, apakah tidak ada seorang warga negara yang lain?
Kalau begini cara berpikir kita.
Sebagai bangsa ini bahwa kita mundur.
Sehingga kita tidak menyiapkan generasi generasi penerusnya dalam kerangka untuk menjadi wapres atau presiden.
Nah, inilah saya kira berkaitan dengan Bung Ajis.
Bahwa ini adalah fungsi dari partai politik untuk menyiapkannya.
Kalau memang ini ada kesalahan partai politik kalau memang ini tidak dilakukan.
Sehingga oleh karena itu saya pikir ini merupakan satu hal yang sangat penting dan fundamental bagi kita.
Bahwa ini tidak boleh terjadi lagi.
Penafsiran yang apakah ini bertutur atau tidak.
Yang penting kalau dalam pikiran saya tidak boleh dua kali.
Boleh dia berturut-turut, boleh tidak.
Yang penting jangan lebih dari dua kali. Jadi.
Lebih dari dua kali itu tidak boleh.
Pengertiannya berturut-turut atau tidak berturut-turut tafsiran silakan, tapi intinya lebih dari dua kali tidak boleh.
Yang kedua lagi adalah inilah saya kira memang haknya Pak Dorel ya.
Dalam konteks ini ya nanti memang.
Apa yang dikatakan oleh Refly Harun itu di.
Ya. Nah, saya kira antara.
Dan pasal 227 itu.
Dikaitkan dan dihubungkan dengan pasal 7.
Undang-Undang Dasar 45, menurut saya.
Tidak ada Tidak bertentangan. Tidak bertentangan.
Jadi sesuai dengan semangat itu ya.
Sesuai dengan semangat itu.
Kita tidak membahas soal hak atau tidak hak karena.
Yang itu soal pasti sudah dijamin oleh konstitusi ya.
Menguji materi dan lain sebagainya.
Tapi kita bicara soal argumen, perbedaan argumen.
Ini seperti apa sehingga masyarakat bisa melihat.
Secara detail. Nanti kita akan singgung ke.
Bang Aziz, tapi setelah jeda ya Bang ya.
Kami akan segera kembali mengulas kembali.
Tentang pasal 7 Undang-Undang Dasar 1945 ini.
Baik, sebelum kita melihat pandangan dari pakar hukum yang lain, kita akan lihat ke Bang Aziz Syamsuddin.
Yang juga merupakan Korbit DPP Golkar. Selain posisinya di Golkar, tapi Bang Aziz ini cukup lama juga ya.
Di Komisi 3. Jadi kita ingin sampai sekarang ya, kita ingin lihat pandangan Anda sekarang.
Tapi sambil kita analisis ya kata per kata di pasal 7, kita munculkan lagi.
Ya, ini dia bunyinya ya.
Presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama 5 tahun.
Dan sesudahnya dapat dipilih kembali dalam jabatan yang sama.
Hanya untuk satu kali masa jabatan.
Nah, bagaimana ini? Ini soal berturut-turut dan tidak berturut-turut juga tidak pandangan Anda?
Jadi kalau pada saat ini kan kita harus kembali kepada Mendes Nota.
Proses pembahasan perubahan Undang Undang Dasar ini dari naskah aslinya.
Nah, pada saat pembahasan itu, pada saat itu.
Pembahasan nih kalau saya.
Baca Mendes Nota, notulensinya itu.
Yang merupakan bagian yang tidak terpisahkan.
Bahwa itu dikhususkan kepada presiden pada saat itu.
Kan itu menjelang era reformasi pada saat itu.
Dikhususkan presiden.
Presiden pada saat itu.
Bahwa dalam hal pasangan yang sama.
Jadi posisi presidennya sama, wakil presidennya sama.
Periode berikutnya presidennya sama, wakil presidennya sama.
Jadi dalam posisi pasangan yang sama dalam periode yang secara.
Nah, sehingga dalam debatable ini yang menarik dan diajukan oleh teman-teman ini.
Dia kan melakukan legal standing.
Bagaimana kewenangan sebagai hak individu seseorang.
Apabila nanti si pemohon ini mempunyai kesempatan.
Menurut hemat saya, kalau secara legal normal hukum.
Bahwa ini masih bisa dimungkinkan.
Masih bisa dimungkinkan?
Karena dia tidak berpasangan secara berurutan.
Dan tidak pasangan yang sama.
Dan tidak sama.
Yang pertama dengan SBY.
Yang kedua dengan Pak Jokowi.
Jadi kalau menurut pandangan saya secara hukum.
Bisa nggak secara hukum Pak JK berpasangan lagi dengan Pak Jokowi?
Menurut saya bisa secara hukum.
Tapi karena ini udah masuk wilayah politik.
Lah kita tunggu nih.
Coba Anda ingin mengkaji lagi dari pasal.
Yang muncul ini ya, pasal 7 ini.
Pasal 7 Undang-Undang Dasar.
Tapi ini mungkin Anda melihat dari pasal catatan sebelumnya.
Catatan sebelumnya, Mendes Nota.
Kan kita harus bahas.
Bahwa dalam hal uji material undang undang ini kan bukan hanya yang tertera di dalam undang undang lembaran berita negara.
Tapi mekanisme, kemudian notulensi, kemudian dalam hal pembahasan sampai dengan LBN itu diuji.
Bisa menjadi rangkaian yang diuji.
Dalam tata urutan.
Titik beratnya lebih kepada presiden sebenarnya.
Pada saat itu.
Pada saat itu.
Karena pada saat itu kan reformasi berjalan.
Ketika berbicara soal pasangannya, artinya wakil presiden.
Kalau pasangannya sama.
Kalau pasangannya sama tidak bisa.
Misalnya Pak Jokowi, Pak JK, kemudian Pak Jokowi, Pak JK nggak bisa lagi tuh.
Selanjutnya nggak bisa lagi.
Ini kan pasangan berbeda.
Pada saat itu Pak SBY sama Pak JK.
Kemudian Pak SBY dengan Pak Budiono.
Dan tidak berurutan.
Tapi bukan argumen soal tidak berurutan ya yang Anda gunakan ini ya?
Pasangannya itu berbeda.
Pasangan yang berbeda ya.
Sehingga kalau orang dalam hal ini SBY JK, kemudian SBY JK lagi.
Tapi kan pada saat itu SBY Budiono.
Baru setelah ini Jokowi JK lagi kan begitu.
Itu menurut pandangan saya.
Nah, makanya ini kan sudah diuji di Mahkamah Konstitusi.
Nah, Mahkamah Konstitusi mempunyai kewenangan untuk memutus ini, memberikan suatu keputusan.
Bukan hanya letterleh kepada pasal yang tertuang.
Tetapi dari proses pembahasan RUU itu dibuat.
Undang-undang dasar itu dibuat.
Pada saat pembahasan notulensinya harus dibaca dan harus dikaji.
Sampai dengan dikeluarkannya lembaran berita negara.
Oke, bagaimana Prof Juanda?
Ini soal pasangan yang berbeda-beda sebenarnya.
Tidak masalah jadi kalau maju lagi.
Ini ya informasi baru ini.
Tapi dalam konteks ketatanegaraan.
Tidak melihat ada pom yang begitu.
Bahwa kalau pasangan boleh.
Bahwa dua kali begitu.
Dan kemudian nanti bagaimana?
Ketika itu bisa katakanlah sekarang.
Pak JK dimungkinkan oleh.
Katakanlah pikiran pikiran politik.
Bahwa beliau dicalonkan lagi.
Hitungan matematik saya.
Kalau tidak salah.
Pak JK sudah 3 kali.
Kemudian dengan Pak Jokowi.
Maju lagi misalnya.
Nah, kalau kita tanya kepada anak SD.
Itu sudah tiga kali.
Tambah lagi satu, berarti tiga kali.
Artinya kalau dua kali itu kan.
Tidak masuk lagi.
Apalagi kalau orang hukum saya kira.
Nah, ini tinggal persoalannya adalah.
Kalau memang ada.
Pemikiran untuk pasangan.
Kenapa tidak dijelaskan dalam konstitusi?
Ini dimaksud adalah pasangan.
Oke, Pak Aziz mungkin bisa menjawab dulu, Pak.
Yang tiga kali tadi itu.
Bahwa dalam hal.
Melakukan uji material.
Terhadap suatu undang-undang.
Itu bukan hanya letterleh.
Tapi Mendes Nota proses pembahasan.
Makanya dalam hal uji material.
DPR selalu diundang sebagai saksi.
Itu kan bersama-sama dengan pemerintah.
Kepentingan DPR juga apa sekarang?
Kepentingan DPR mau ini dikabulkan.
Atau tidak dikabulkan.
Tapi DPR mempunyai fungsi.
Apa yang terjadi?
Pada saat pembahasan itu.
Itu fungsi dan tugas BNN.
Karena sumpah jabatan kita itu.
Itu bicara terkait undang undang pemilu.
Ini kan dasar legal formnya.
Daripada Undang-Undang Dasar.
Kira benar ini.
Tidak hanya melihat letterlijk.
Tapi kita harus menggali filosofi.
Nah, filosofi yang saya lihat.
Norma yang ada di dalam konstitusi.
Tapi sudah dilaksanakan.
Oleh Orde Baru.
Udah 6 kali lebih.
Dalam konteks.
Kalau hanya misalnya.
Melihat bahwa ini adalah.
Pada saat pembahasan itu.
Tetapi kalau menurut saya.
Bahwa ini adalah.
Akibat dari masa lalu.
Oleh karena itu.
Oleh karena itu.
Kembali kepada persoalan tadi.
Pasal 7 tadi.
Pasal 7 tadi. Ya.
Kalau menurut saya ya.
Hanya dua kali boleh.
Selama 5 tahun.
Bisa tidak berturut-turut.
Yang penting adalah.
Dia sudah pernah.
Tapi kalau konteksnya.
Artinya mereka berpasangan.
Bahwa ini tidak.
Presiden itu kan adalah.
Tetapi siapa yang menjabat itu.
Pak Jusuf Kalla.
Seperti yang saya katakan tadi.
Pak Yusuf Kalla sudah dengan.
Ini problemnya di situ.
Ketika dia ada usul pikiran.
Pak JK dengan Pak Jokowi, maka ini.
Berarti dua kali.
Sesudahnya hanya satu.
Satu periode gitu loh.
JK sudah dua periode.
Periode baik berturut.
Mau tidak berturut.
Yang penting sesudahnya pernah sekali gitu loh.
Kalau semangat yang dicoba kita bahas.
Intinya dalam undang undang dasar itu.
Tidak boleh ada yang lebih dari dua kali.
Karena semangat reformasi.
Agar tidak ada apa.
Penyelewengan demokrasi dan lain sebagainya.
Kekuasaan yang terus menerus dipegang.
Dan saya tambah lagi.
Nah, ternyata pikiran yang seperti ini.
Sudah sadar.
Nah, inilah yang saya salut dengan Pak.
Nggak mau ya.
Ya, itu nanti kita bahas tersendiri.
Tapi kita masih di peraturannya dulu.
Semangat tidak boleh dua kali.
Kita justru berpikir lain.
Bahwa pada saat pembahasan amandemen dulu.
Terpengaruh oleh zaman Orba.
Dengan.
Nah, kita kan berpikir itu adalah.
Membangun hegemoni kekuasaan ya, Prof.
Nah, dengan era yang sekarang.
Akan tercipta juga.
Dengan pemilihan langsung.
Karena pada zaman Pak Harto.
Memang kan sistem perwakilan ya Pak.
Di mana DPR dipilih secara tidak langsung.
Kemudian DPR juga memilih presiden.
Dengan prosedur dan struktur yang begitu.
Sangat memungkinkan hegemoni kekuasaan.
Tapi dengan pemilihan langsung.
Seperti yang kita rasakan sekarang.
Jadi maksud Anda tidak akan ada hegemoni kekuasaan.
Nah, kemudian saya sangat setuju juga.
1000% dengan.
Ini Pak Aziz.
Presiden dan wakil presiden.
Kita juga berpikir dalam permohonan kita.
Ini satu kesatuan.
Satu kesatuan jabatan.
Karena itu pasangan.
Oleh undang-undang pemilu.
tapi di dalam
di konstitusi tidak
Di konstitusi.
di konstitusi tidak

dan itu adalah satu kesatuan
presiden dan wakil presiden
Oleh undang-undang pemilu.
Persyaratan presiden dan wakil presiden justru dipecah.
Atau wakil presiden.
Menjalani masa dua kali jabatan.
Memang ini agak rumit.
Kita munculkan dulu.
bukan agak rumit
pasal tujuh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Makanya undang-undang pemilu itu. Harus
pasal tujuh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Presiden dan wakil presiden.
Memegang jabatan selama 5 tahun.
Sampai di sini dulu.
Pasangan atau tidak pasangan kalau Prof Juanda?
Kalau menurut saya.
Kalau memang mau pasangan.
Secara hukum buat di situ.
Pasangan presiden dan wakil presiden.
kalau menurut saya
Kalah presiden dan wakil presiden.
Ya bisa wakil presiden.
Antara dua ini.
Tidak boleh dua kali.
Ada perdebatan soal kata dan ya.
Nanti kita akan bahas setelah jeda berikut.
Pasangan mau pasangan.
Sebelum kita lanjutkan.
masih ada masalah sumber yang hadir
Satu informasi berikut ini.
Menyatakan bahwa uji materi terhadap pasal.
Yang menyatakan Presiden.
Hanya dapat dipilih kembali.
Untuk satu jabatan.
Masih bisa diperdebatkan.
Akademisi Hukum Tata Negara ini.
Juga mengingatkan hakim MK.
Untuk melakukan kajian historis.
Dari pasal tersebut.
Berikut cuplikan wawancara.
Nama JK juga sebenarnya muncul.
Diajak bicara pertama-tama.
Menurut penuturan orang dekat JK.
Untuk mendampinginya kembali di 2000.
Walaupun pada akhirnya.
Kemudian ada syarat dalam.
Undang-Undang Dasar yang mengatakan.
Nggak boleh tuh dua kali. Kemudian.
Muncullah interpretasi, oh nggak apa-apa JK kan berselang.
Yang nggak boleh kan bersamaan.
Dan kemudian sekarang ada.
Uji materi yang diajukan ke MK.
Bagaimana menurut pendapat Pak Mahfud?
Sebagai pakar hukum tata negara soal itu.
Minimal 9 cara.
Untuk menafsirkan hukum itu.
Nah, sekarang yang.
Diuji materikan itu minta tafsir.
Atas kalimat yang mengatakan.
Dan wakil pasangan.
Pasangan partai politik.
Dan boleh dipilih.
Kembali sekali dalam jabatan.
Sekali lagi ya.
Di situ titik. Lalu sekarang.
Mau ditambah berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Nah, itu memang bisa diperdebatkan.
Kalau kalimat. Tetapi.
Kan ada dokumen sebelum sampai.
Ke kalimat itu tuh dulu apa?
Perdebatannya itu ada bukunya.
Halaman sudah terbit.
Tinggal dibuka. Maksudnya itu ada.
Pasal itu apa?
Sidang tanggal 6 Oktober.
Tahun 2001 sampai 11.
Oktober 2001 memperdebatkan.
Itu sampai akhirnya timbul rumusan itu.
Itu saja. Karena tafsir historiknya itu.
Tahu cara menafsirkan itu.
Sebenarnya saya ingin menanti.
Jawaban Pak Mahfud, tapi kita suruh baca buku.
Kajian historisnya memang seperti itu ya.
Aziz, Anda melihat seperti Saya sepintas.
Mendes Nota, kemudian perdebatan pada.
Saat penyusunan Undang-Undang Dasar itu.
Menitik beraskan atau menggarisbawahi.
Dan dalam posisi pasangan yang tetap.
Menggarisbawahi posisi presiden.
Yang apakah dua kali atau.
Lebih. Ya, dan pasangan yang
Tetap. Dan pasangan yang tetap.
Cuma kan ini menjadi perdebatan oleh Prof gitu.
Oh, tidak bisa, harusnya ditulis.
Ada dalam penyusunan undang-undang itu.
Dalam penyusunan undang-undang itu.
Teknik penyusunan undang-undang.
Yang secara hukum tidak bisa disebut.
Pasangan presiden wakil presiden.
Karena kalau enggak katanya cukup aja.
Pasangan presiden wakil presiden.
Tidak pakai dan.
Makanya disebut dan presiden dan.
Dan ini bisa disebut menggantikan pasangan.
Inilah yang gramatikal ini kan Pak.
Dalam penyusunan undang-undang.
Ada ahli macam-macam nih kumpul semua.
Nah, pada saat terakhir yang dalam namanya.
Tim sinkronisasi dalam penyusunan undang undang.
Itulah ahli bahasa.
Ya kita karena memang kita basic kita sarjana hukum.
Secara
Bahasa Indonesia secara sebenar-benarnya gitu kan.
Kayak kita bahasa Indonesia kan lancar.
Tapi secara gramatikal bahasa Indonesia kita mungkin ada yang.
Tidak pas dalam penggunaan.
Nah, itulah ahli bahasa pada saat.
Nah, itulah yang dibahas.
Tadi disampaikan dalam Prof Mahfud itu.
Bahwa dalam hal Mendes Nota.
Dan dikuatkan di dalam teknik penyusunan undang-undang dalam undang.
Dalam hal undang-undang penyusunan undang-undang itu.
Bahwa dalam hal menguji itu bukan hanya letterleh.
Yang tertuang di dalam publik.
Tata urutan perundang-undangannya.
Baik itu disertai oleh naskah akademis.
Kemudian kajian.
Perpustakaan harus ada itu.
Yang dituangkan dalam naskah akademis.
Setelah itu mekanisme pembahasan.
Apakah melalui proses badan musyawarah?
Melalui proses panitia kerja.
Kemudian melalui proses tim koordinasi.
Tim sinkronisasi dan lain sebagainya.
Baru masuk tingkat pertama.
Kemudian tingkat pertama baru masuk ke tingkat kedua.
Yaitu dalam paripurna.
Kemudian dalam waktu 30 hari keluarlah dalam bentuk LBN.
Jadi mekanisme ini juga diuji.
Panjang ya berarti.
Bagaimana Prof Juanda menanggapi?
Terutama terkait dengan apa namanya yang ketika apa namanya melihat Mendis Nota ya.
Itu titik beratnya kepada presiden.
Dan wakil presiden yang mengkontak pasangan yang berturut turut itu.
Saya kira bisa jadi bahwa itu benar.
Informasi dari Bung Aziz tadi.
Karena pertama, kebenaran itu bisa kita terima.
Karena beliau juga sebagai anggota DPR.
Dan juga bisa jadi waktu sudah MPR.
Sudah anggota MPR belum?
Saya masih sebagai pengacara.
Setidak-tidaknya informasi ini kita anggap relevan lah untuk kita terima ya.
Tetapi secara filosofi memang benar.
Bahwa tidak bisa kita hanya melihat letterlek norma hukum di dalam konstitusi itu.
Tetapi ya bagi saya berbeda.
Dengan Bung Ajis tadi.
Bahwa saya melihat filosofi secara mendalam.
Tidak titik berat pada presiden saja.
Anda melihatnya itu ya?
Bahwa pres, kenapa itu saya katakan bahwa wapres itu sama?
Ketika sudah ada satu kejadian yang sangat luar biasa.
Katakanlah presiden tidak bisa menjalankan.
Maka ini yang akan menggantikan nanti.
Nah, artinya menurut saya dalam kedudukan yang begitu pentingnya wapres.
Maka sama dalam konteks bahwa dia juga tidak boleh lebih dari dua kali.
Maksudnya konteks kewenangan dan kuasanya hampir sama?
Antara wapres dan presiden.
Iya, kenapa dia adalah orang-orang nomor kedua.
Nah, terlepas juga dikatakan oleh tadi.
Oleh Bung Dauler bahwa mengatakan ini adalah juga.
Dipilih sekarang adalah dipilih langsung oleh rakyat.
Tapi kan tidak akan mengurangi arti dari filosofi yang ada.
Yang terdapat pada pasal 7 itu.
Maksudnya tidak mungkin akan bisa seperti Orde Baru ketika dicontohkan Orde Baru.
menurut anda tidak begitu
Bahkan sebenarnya ini kan sebuah reformasi.
Makanya orang bilang bahwa sekarang ini orde reformasi.
Saya bilang belum model reformasi.
Baru transisi reformasi.
Yang baru direform hanya konstitusi kita.
Ya, baru ada turunan-turunan yang lain.
Tapi belum ter.
Sehingga dalam konteks ini.
Kembali kita pada persoalan tadi.
Memang kita buka historicalnya.
Kemudian kita lagi tidak hanya historicalnya.
Nah, setidak-tidaknya ala filosofinya.
Kita tidak boleh lagi mempraktekkan bahwa.
Suatu mekanisme pengangkatan presiden dan wakil.
Lebih dari dua kali itu.
Sehingga kita memang sedikit berkiblat.
Katakanlah ke Amerika misalnya.
Nah, di situ jelas di situ.
Tapi kalau misalnya ini dimultitafsirkan.
Terus ada lagi orang yang cocok dan kredibel lagi.
Seperti Pak Jusuf Kalla.
Misalnya, wah ini bagus ini.
Kita tafsirkan lagi.
Ini tidak boleh dalam konteks hukum kita.
Pintu masuk akan.
Banyak menjadi multitafsir.
Terjadi bahwa.
Ini akan kita bawa kepada ranah politik.
Siapa yang kuat nanti yang ada di Senayan itu.
Nah, itu.
Butuh jeda sekali periode.
Maju lagi begitu ya.
Yang saya khawatir.
Mari kita berpikir secara jernih.
Bagian dari sebuah.
Perkembangan demokrasi ke depan.
Kalau Pak Nurdil sendiri itu menggarisbawahi.
Di posisi soal jabatan wapresnya.
Untuk presiden juga.
Ini nanti ketika hasilnya begitu muncul.
Apa bukan dikhawatirkan.
Bisa saja ada tafsir lagi.
Katakanlah ini sebagai contoh ya.
Misalnya Pak SBY sudah dua kali.
Nanti gara gara itu bisa kemudian.
Periode selanjutnya maju lagi begitu.
Ini bukan soal keinginan atau tidak keinginan.
Kita di sini bicara tentang norma.
Bertentangan atau tidak dengan.
Jadi kita murni bicara di sini soal norma.
Di mana letak pertentangannya?
Dan di mana letak ketidakpastian dari.
Undang-undang pemilu ini.
Yang mensyaratkan apa.
Persyaratan presiden dan wakil presiden tadi.
Karena kita sampai.
Tadi yang kita sebutkan.
Disampaikan oleh Pak Ajis.
Kita tahu dalam teknik.
Ada dijelaskan di situ bahwa.
Yang dimaksud dengan dan.
Itu artinya kumulatif.
Yang kita tahu dari.
Hierarkis peraturan perundang-undangan.
Dan teknik penyusunan undang-undang.
Ini kan karena kita pemohon.
Hakim yang sembilan juga menafsirkan bahwa.
Dan itu ya satu paket.
Dan satu kesatuan tadi.
Nah, itu kembali ke yang soal contoh tadi.
Bagaimana kalau kemudian misalnya ada.
Bisa berlaku buat Pak JK.
Apakah bisa berlaku juga?
Seperti contoh ya.
Ini Pak SBY misalnya.
Anda belum terpikir ke sana berarti ya?
Kita nggak memikirkan itu.
Karena ini pendukungnya Pak JK.
Dengan konteks kekinian.
Kalau gitu contohnya bagaimana Bang Aziz?
Beda ya, ini beda.
Kalau Pak SBY itu berturut-turut.
Bahwa yang disampaikan ini kan.
Dan atau koma itu punya makna.
Dalam konteks undang undang pun.
Pasangan itu tidak disebut.
Pasangan presiden wakil presiden.
Kenapa tidak disebut?
Pasangan wakil presiden dan presiden.
Karena itu punya makna.
Makanya disebut presiden.
Jadi dia paket itu.
Sekarang kalau paketnya berbeda.
Presidennya Pak SBY.
Bisa nggak Pak SBN maju lagi dengan selang?
Selang satu kali.
selang seperti di daerah pak jk sekarang ya
jadinyaure asas bandung relevant bangsa amerika
Iya.
Kita kan punya.
Di dalam.
Kemaslahatan. Bahwa nanti misalnya, oh bisa nggak ditafsirkan?

Dasar kepada
ong tebers kan
Itu Mendes Nota. Bahwa filosofi pembahasan itu ada tuh menjadi pegangan. Dan secara hukum.
Harus dipegang. Berarti ini lebih kepada soal berturut-turutnya ya? Berturut-turut pasangan.
Berturut-turut pasangan, oke. Gitu loh. Oh ya, karena Pak Jek lagi ya. Bung Ajis, Pertanyaan saya. Iya Pak. Ya Prof, siap Prof.
Pak JK ini sudah dua kali apa belum gitu? Apanya? Faktanya jadi wapres. Sebagai wapres.
Dua kali. Dua kali. Tapi yang diatur secara letterleh undang-undang itu presiden dan wakil presiden. Nah.
Makanya pada saat pembahasan tadi saya bilang, kalau kita hanya membahas atau rujukan permohonan.
Ini hanya berdasarkan letter lah, mati udah. Artinya, kalau tidak berturut-turut boleh menurut. Tapi
Pasangan yang tetap dan tidak berturut-turut. Nah, ini yang saya bilang tadi. Perbedaannya soal terjadi.
Perbedaan itu. Kalau menurut saya.
Perbedaan ini ya bahwa berturut atau tidak berturut, tapi kembali ke filosofi. Iya. Nah, makanya riwayat.
Pembahasannya, Prof. Ya, itu. Gitu. Kalau Yang dilihat Pak Aziz, lihat riwayat pembahasannya itu soal presiden dan wakil.
Presiden itu paket. Tidak bisa pasangan. Pasangan, Paten gitu loh. Ya, pasangan. Ya. Jadi itu belum dua kali, maksudnya.
Belum dua kali karena Pak JK sebelumnya Kalau tidak berpasangan seperti yang diterangkan tadi.
Maka artinya kesimpulan.
Maaf kalau salah, menurut Bung Ajis ini boleh Pak JK. Kan.
tidak terima si bias premier namun dalam kata yang set intimnya lebih besar saya kena irmain
Di sinilah letak perbedaannya.
Perbedaan Pak Aziz dan Prof Juanda.
Ini kan hanya melihat jabatan.
Jabatan kan pertanyaan Prof ini.
Wakil presiden. Udah pernah dua kali belum?
Kalau ditanya hanya jabatan wakil presiden.
Sudah. Tapi kalau bicara.
Presiden dan wakil presiden.
Dia baru satu kali. Iya.
Makanya untuk menguji.
Ini kan terjadi perdebatan.
Makanya Saya menyarankan. Melihat.
Itu di dalam.
Pembahasan undang-undang, teknik penyusunan.
Undang-undang. Itu di komplit.
Dibahas kok. Itu tidak bisa.
Dikarang-karang itu jelas.
Menurut hemat saya seperti itu.
Selanjutnya topik ini akan kita bahas dengan melihat.
Supaya lebih jelas, sementara ini.
Memang ada perbedaan, nggak apa-apa, kita simpan dulu.
Tapi mulai kapan ya akan
Mulai bersidang ini.
Per hari ini kita dapat informasi.
Udah diregister, mungkin minggu depan.
Mungkin mulai ada sidang, kemudian kita.
Yang jelas Prof bukan ahli kita.
Persidangan diamkan seperti apa? Dengan
Terima kasih telah bergabung bersama kami malam hari ini. Bapak-bapak dan.
dan prime news akan segera kembali setelah jadinya